Dia pasti capek banget.
Nay, nggak ada.
Tapi kamu tenang aja ya.

Banget. Bapak mau ngapain?
Boleh angkat kepala kamu sedikit?
Kok tangan Bapak bisa ada di situ?
Iya, tadi pas kamu ketiduran.
Terus kepala kamu mau ngebentur ke sana.
Saya buru-buru langsung nahan deh.
Saya ketiduran di mobil Bapak.
Gak apa-apa kok.
Kan gak ada yang larang kalau orang tidur.
Kita udah sampai.
Makasih ya, Pak, udah nganterin saya pulang.
Kalau setelah ini.
Billy masih ganggu hidup.
Udah lama ya nungguin aku?
lalu banget sih kamu
Kok kamu manyun gitu sih?
Jangan pegang-pegang aku ya.
Tuh kan galak.
Aku gak suka deh kamu galau kayak gitu.
Kalau kamu itu pernah sayang sama aku.
Kalau sampai kamu masih ganggu hidup aku lagi.
Segini sih kurang kayaknya.
Kamu loh yang minta 50 juta.
Dan itu uang 50 juta.
Segini itu nggak cukup untuk nutupin jati diri kamu.
ya gimana dong ya
Aku udah tahu tentang adik kamu.
Jadi kamu mau memeras aku?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.